Beli baju baru, scan aja pakai Motion Pay, diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Habis ngajar aku mau ajak Mas Al ke rumah Ricky.
Jam segini lagi.
Yudi sama Riza lama banget lagi, gak bisa on time apa ya mereka.
Ya iyalah, Nin. Itu kan viral.
Ya walaupun katanya fotonya udah di take down, tapi kan ada beberapa orang yang screenshot.
Tapi emang gosip itu beneran ya, Din?
Gak tahu deh. Karena aku rasa Elsa itu gak mungkin selingkuh dari Mas Nino.
Iya sih, gue juga agak nggak percaya.
Tadi gue juga udah coba hubungin Ricky, tapi nggak diangkat.
Oh iya Kak, kalau boleh tahu alamat rumah Ricky di mana sih?
Buat apaan, Din? Lu ke sana?
Kayaknya sih ya pengen nanya langsung aja sama dia.
Baiknya Andin, kalau lo mau ke sana, lo jangan sendirian. Soalnya Ricky orangnya emosional.
Iya, pastilah aku ke sana sama Mas Al. Gak mungkin sendirian.
Kalau sama suami lo berarti aman lah. Dia bakal jagain lo.
Udah nih, gue kirimin alamatnya ya.
Oke.
Habis ngajar aku mau ajak Mas Al ke rumah Ricky.
Jam segini lagi.
Budi sama Riza lama banget lagi, gak bisa on time apa yang mereka.
Jadi gini, gue punya tugas buat kalian.
Yang ada di foto ini.
Dia ini salah satu pilot di maskapai Guinness Airlines.
Cari tahu di mana dia, keberadaannya, dan kasih tahu gua.
Nanti fotonya gue kirim ke handphone kalian, biar nggak salah.
Boleh cabut sekarang.
Masalah kecil ini.
Kenapa sih Nino itu gak bisa punya rumah tangga yang baik?
Yang rukun, yang damai.
Selalu aja bermasalah, Pak.
Papa juga sangat menyesali hal ini, Ma.
Papa tuh pengennya.
Rumah tangga Nino tuh baik.
Dan bahagia selamanya.
Tapi kenyataannya berkata lain.
Mama sedih banget lihat Nino seperti itu, Pa.
Ada apa ya datang ke sini?
Mohon maaf ya, kami ke sini nggak ngasih tahu dulu.
Kami mau ketemu Elsa.
Tadi sempet Sarah telpon tapi nggak diangkat-angkat.
Jadi kamu pengen lihat kondisinya gimana Elsa.
Iya, betul, Pak.
Saya tadi udah coba telepon Elsa berkali-kali.
Tapi nggak diangkat.
Saya jadi khawatir terjadi sesuatu sama Elsa.
Kenapa Pak Chandra?
Elsa ada di rumah kan?
Iya itu, Pak.

Elsa nggak ada di rumah.

Dan ya memang ada masalah.
Pak Surya sama Bu Sarah.
Apa benar ini ada hubungannya sama postingan foto Elsa yang viral itu?
Kenapa Elsa tidak ada di rumah?
Kamu temuin mereka ya, sayang.
Kamu jelasin duduk perkaranya, oke?
Aku berdoa semoga kita masih merayakan 8 bulan, 88 bulan, 888 bulan, dan seterusnya.
Kamu masuk kenapa nggak ketok pintu?
Saya tadi udah ketok pintu, Pak.
Tapi mungkin Bapak nggak dengar.
Sudah membaik, Pak.
Sudah diobatin juga.
Saya ke sini untuk melapor ke Bapak.
Iya, jadi kemungkinan besar majalah yang menerbitkan cover dengan model Mbak Elsa dan Ricky itu majalah kapal, Pak.
Dan saya masih selidiki lebih lanjut, Pak.
Karena sampai saat ini pimpinan redaksinya bilang tidak ada, Pak.
Kamu selidiki terus.
Hal sekecil apa pun laporkan ke saya.
Kalau gitu saya permisi.
Hari ini aku ngajar cuma satu kelas.
Kamu sibuk gak?
Enggak, kenapa?
Gini mas, kamu mau gak ke rumah Ricky?
Aku mau nanya soal akun gosip itu deh.
Soalnya aku curiga ini ada kaitan kebohongan sama Elsa.
Kamu ada alamatnya?
Aku ada alamatnya dia. Tadi aku udah minta dari Kak Rafael.
Kita langsung ketemuan di sana gimana? Supaya nggak buang-buang waktu.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar servis area.
Pak Yongki mana ya? Kok ditelepon kok?
Nggak aktif sih handphonenya? Apa dia lagi
Susul aja kali ya ke mobil. Mungkin dia.
Pul, pul, sini deh. Apa tuh? Sini, sini. Kenapa sih? Hah? Kapan ya? Gue kerja, terus gue kaya raya, terus gue beli mobil.
Kayak gini. Keren banget tuh. Caranya cuma satu, Kin. Lo intinya harus lulus dulu dari kampus ini.
Secepatnya. Amin, amin. Keren banget sih, parah. Bu Andin, ini kita langsung pulang, Bu? Enggak, Pak. Kita kejar.
Jalan Dieng 5 ya. Baik, Bu.